Tersangka pencemaran nama baik yang juga seorang komika, Muhadkly alias Aco, Rabu malam mendatangi gedung Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya untuk melakukan pertemuan tertutup dengan pihak pengelola apartemen Green Pramuka.
Dari hasil pertemuan tersebut, kedua belah pihak sepakat untuk berdamai.
Dengan didampingi oleh tim penasihat hukumnya masing-masing Komika Muhadkly alias Aco dan pihak pengelola apartemen Green Pramuka, Rabu malam bersepakat untuk menempuh jalur damai.
Aco menjelaskan dari pertemuan ini menemukan hasil yang positif dan kasusnya akan diselesaikan secara kekeluargaan.
Sementara itu pihak pengelola sendiri belum bisa memberikan keterangan terkait kasusnya yang sudah masuk ke Kejaksaan Negeri.

sementara itu pihak pengelola sendiri belum bisa memberikan keterangan terkait kasusnya yang sudah masuk ke kejaksaan negeri
Karena mediasi itu adalah salah satu alternatif penyelesaian sengketa.
Untuk itu secara teknis kami belum bisa jawab.
kenapa karena kami akan bertemu besok dalam tindak lanjut

kami ingin bersama dengan mediasi yang menjelaskan hal ini
Intinya adalah kami itu ingin berdamai.
Komika atau pelawak tunggal Muhammad Kli MT alias Aco ditetapkan sebagai tersangka setelah dilaporkan manajemen PT Duta Paramindo Sejahtera, pengelola apartemen Green Pramuka City, Jakarta Pusat.
Pelaporan ini muncul setelah Aco mempertanyakan komitmen pengelola apartemen dalam tulisan di blog pribadi dan akun media sosial miliknya.
MT atau dikenal dengan nama Panggung Aco telah ditetapkan sebagai tersangka oleh pihak kepolisian.
Hal tersebut atas laporan manajemen PT Duta Paramindo Sejahtera selaku pengelola apartemen Green Pramuka City.
Aco dilaporkan pihak pengelola terkait tulisan di blog pribadi serta media sosial miliknya yang dinilai mencemarkan nama baik apartemen tersebut.
Terkait laporan tersebut, Aco yang didampingi kuasa hukumnya yakin bahwa apa yang dilakukannya tidak bertentangan dengan hukum.
Komitmen pihak pengelola untuk menyediakan ruang terbuka hijau seperti yang dijanjikan pengelola di brosur serta melalui website pengelola apartemen.
Rupanya janji itu ditagih setelah Aco membeli sebuah unit apartemen di Green Pramuka pada 2013.
Dan setelah itu Aco mempertanyakan janji tersebut yang juga dilakukan di blog pribadinya dan sosial media miliknya.
Pada 5 November 2015, pihak apartemen melaporkan perbuatan Aco ke kepolisian.
Laporan tersebut rupanya tidak diketahui Aco.
Hingga pada 26 April 2017, Aco menerima panggilan dari Cybercrime Polda Metro Jaya untuk diperiksa sebagai saksi kasus pencemaran nama baik.
Dan pada 9 Juni 2017, Aco menerima surat panggilan polisi untuk diperiksa sebagai tersangka.
Pada 17 Juli 2017, Aco kembali datang ke Polda Metro Jaya untuk pengambilan sidik jari dan foto tersangka.
Ya, itu sudah berkali-kali kita tanyakan ketika penyidikan maupun ketemu dengan Pak Rani.
Kita bilang bahwa ini adalah fakta dan kita bisa membuktikan fakta itu dan kita kasih fakta-fakta itu.
Cuman nggak tahu kenapa kemudian ini lanjut aja.
Yang agak aneh sebetulnya saya sendiri baru tahu kalau ternyata saya dilaporkan sejak 2015.
Karena sejak saya menulis di 2015 sampai 2017 dalam kurun waktu hampir 2 tahun itu tidak pernah ada teguran, tidak pernah ada pemberitahuan, tidak pernah ada somasi.
Jadi saya juga nggak tahu kalau misalnya tulisan saya itu bermasalah buat pihak lain.
Terkait hal tersebut, kuasa hukum mengatakan perbuatan yang dilakukan Aco merupakan bentuk penyampaian pendapat yang legal didasarkan bukti-bukti.
Budi Tanjung, Jakarta.